Baik, 2016 memang memberikan banyak kejutan dan juga kenangan.
Salah satu kenangan yang ditinggalkan oleh 2016.
Yaitu perlambatan ekonomi dunia atau global di tahun 2016.
Yang juga ternyata turut mempengaruhi Indonesia.
Bagaimana perkiraan laju ekonomi tanah air di tahun baru ini?
Simak ulasan rekan saya Hera Harin dalam Outlook Ekonomi 2017.
Perlambatan pertumbuhan ekonomi dunia tampaknya juga turut menyeret.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia sebagai bagian dari emerging markets.
Bahkan orang nomor satu di International Monetary Fund.
Pernah menyebut sebuah istilah.
Too slow, too long, terlalu lama global bangkit pasca krisis tahun 2008.
Saya akan bawa Anda untuk melihat bagaimana sesungguhnya.
Tren pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kita lihat bersama.
Ini adalah realisasi pada tahun 2012 di level 6%.
Kemudian kita lihat pada tahun 2013 kita jatuh di 5,6%.
Lalu tahun 2014 semakin dalam kita di level 5%.
Kemudian pada tahun 2015 kita bahkan tumbuh di bawah level 6%.
Tepatnya di 4,8%.
Realisasi pada 2016 diproyeksi akan di level 5%.
Dan outlooknya proyeksi di tahun 2017 kita akan tumbuh di level 5,1%.
Ada yang menyebut bahwa asumsi makro di pertumbuhan ekonomi ini adalah moderat.
Tapi ada juga yang menyebut.
Mungkin tim ekonomi pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Tengah mengukur realisasi yang terjadi tahun 2016.
Sehingga ketika nanti bisa tumbuh lebih dari proyeksi.
Maka itu akan menjadi sebuah bonus tersendiri yang bisa dinikmati oleh bangsa ini.
Kini setelah pertumbuhan ekonomi.
Saya akan bawa Anda untuk melihat bagaimana pula dengan asumsi makro lainnya.
Kita lihat inflasi pada tahun 2016 itu ada di level 4%.
Lalu pada tahun 2017.
Kita lihat bersama.
Bagaimana proyeksi pemerintah?
Ataupun target pemerintah.
Ataupun juga daya.
Ini yang menjadi refleksi daya beli masyarakat.
Kita lihat 2, 3, 4%.
Di level 4% diproyeksi.
Sama seperti APBNP 2000.
Dan inflasi yang terkendali menjadi sebuah bahan baku.
Ataupun juga sebuah indikator yang cukup baik.
Pemerintah sehingga lebih leluasa untuk mencapai target.
Target ekonomi lainnya.
Lalu kini saya akan bawa Anda untuk melihat.
Bagaimana dengan harga minyak mentah dunia?
Harga minyak mentah dunia.
Menjadi menarik tahun 2016.
Menjadi sebuah sejarah tersendiri.
Setelah kita tahu bahwa terjadi suplai besar-besaran.
Sehingga harga minyak mentah drop.
Bahkan sempat menyentuh level 28 dolar Amerika per barrel.
Dari sebelumnya di level lebih dari 100 dolar Amerika per barrel.
Kini untuk pertama kali.
Negara-negara produsen utama minyak.
Baik OPEC ataupun non OPEC.
Sepakat untuk mengurangi produksi mereka.
Juta barrel per hari.
Dan proyeksi untuk harga minyak mentah Indonesia.
Kita lihat bersama.
ini adalah tahun dua ribu enam belas
Di 40 dolar Amerika per barrel.
Dan lebih tinggi di tahun 2000.
Diproyeksi naik 5 dolar Amerika per barrel.
Kita lihat bersama, ini dia.
Dolar Amerika per barrel.
Tapi apabila ini ternyata di APBNP.
Ataupun juga di Outlook 2017.
Sepertinya belum memasukkan kesepakatan OPEC dan non OPEC.
Akan mengurangi supply ataupun juga produksi mereka.
hingga akhir tahun dua ribu enam belas
Harga minyak mentah dunia.
Baik West Texas Intermediate ataupun juga Brent.
Tidak pernah di bawah level 50 dolar Amerika per barel.
Dan kemungkinan akan semakin kuat pada tahun 2017.
Kita tunggu apakah pemerintah akan merevisi angka tersebut.
Bagaimana dengan nilai tukar rupiah?
Kita lihat bersama.
Nilai tukar rupiah menarik untuk kita cermati.
Ketika terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat.
oke ini tahun dua ribu enam belas
Saya bicara dulu mengenai level.
Diperkirakan rata-rata di level 13.
rupiah per dolar Amerika.
tapi bagaimana dengan tahun dua ribu tujuh belas
Kita lihat bersama.
Oh, kalau kita bisa ambil tumpukan ini ya.
di depan saya sudah ada tumpukan untuk tahun dua ribu tujuh belas
Diproyeksi ada di Rp13.500 per dolar Amerika.
Dan artinya apa?
Bahwa memang rupiah menarik untuk dicermati.
Karena rupiah sangat sensitif dengan yang namanya capital outflow.
Terpilihnya Donald Trump sebagai presiden ke-45 Amerika Serikat.
Secara mengejutkan.
Dan kemudian juga program-program kebijakan ekonominya termasuk.

Karena ketika agresifnya Donald Trump memperbaiki kondisi ekonomi Amerika Serikat.

dan artinya apa

dan artinya apa
bahwa memang rupiah menarik untuk dicermati
dan artinya apa
bahwa memang rupiah menarik untuk dicermati
dan artinya apa

Bahwa ketika mereka menaikkan level ekonomi mereka.
Maka uang-uang yang seharusnya ada di emerging market termasuk Indonesia.
Akan ramai-ramai kembali lagi ke Amerika Serikat.
Karena menurut mereka fundamental ekonomi Amerika Serikat adalah yang terbaik.
Ini. Itu akan mengancam posisi rupiah.
Tapi Bank Indonesia selalu mengatakan.
Mereka selalu ada di pasar.
Intervensi akan senantiasa ada untuk menjaga nilai tukar rupiah.
demikian outlook ekonomi indonesia di indonesia
Demikian Outlook Ekonomi 2017.
Semoga ekonomi ke depan akan semakin baik.
Motor ataupun juga mesin pertumbuhan ekonomi bisa dipompa, dipacu lebih baik lagi.
Utamanya konsumsi rumah tangga, investasi, dan government spending.
Ataupun juga belanja pemerintah khususnya di sektor infrastruktur.